Dan itu terulang kembali ketika.
Pesawat yang Bapak tumpangi.
Dan waktu itu kondisinya.
Bahwa penumpang yang ada di pesawat itu.
Tidak akan selamat, Pak.
Jadinya Bu Rosa juga.
saat watak yang menwertai
tidak hanya di tempat yang lain
namun je stol yang tadi
Kiki gak tega lihat keadaan Ibu Rosa.
Pasti berat banget apa yang ada di pikiran ibu.
Semoga Ibu Rosa cepat membaik ya Allah.
Kiki gak sanggup lama-lama lihat ibu kayak gini.
Mendingan Kiki ke kamar Rena aja deh.
Semoga kondisi jalanan tetap lancar dan gak ada kemacetan.
Biar Bu Andin segera sampai di rumah sakit yang ada di Jakarta.
Kasian Pak Al.
Pasti banyak hal yang dipikirin sama Pak Al sekarang ini.
Apalagi banyak yang terjadi di bawah Pak Al sekarang ini.
Mobil kok gak santai banget ya?

Sih?
Kalau berhenti begini, saya ketinggalan ambulansnya dong.
Kok kita malah berhenti sih?
Di depan ada mobil yang ngejegat kita, Mbak.
Laporin.
Kamu ya?
Ayo buruan.
Nanti makin panjang urusannya.
Mepet-mepet gua mau langsung cabut, cuman lu mepet-mepet terus. Ah, diam lah. Udah, kita cabut lah.
Udah selesai mungkin.
Saya harus berangkat lagi.
Wah, kayaknya saya ketinggalan jauh deh.
Saya benar-benar kehilangan jejak.
Saya coba telepon Felis.
Ini kok Felis nggak diangkat ya?
Saya jadi bingung ya.
Beratnya ke mana ya?
Dicegat oleh orang gak dikenal, Bu.
Untuk pasien dibawa kabur oleh pihak yang nggak dikenal, Bu.
Lalu keluarga pasien dan suster juga pingsan di sini.
Alhamdulillah udah bisa istirahat.
Saya harus telepon Randy nih.
Tanya Andin udah sampai mana.
Mana? Mama kenapa?
Gak tenang. Semua.
Ketika pesawat yang Bapak tumpangi menghilang.
Dan dinyatakan tidak ditemukan.
Bu Rosa sempat dibawa ke Penang, Pak.
Dan sebelumnya juga.
Bu Rosa sempat ke Penang.
Kalau masalah itu saya tahu.
Berarti setelah kejadian saya.
Ya, betul, Pak.
Waktu itu ketika.
Pak Roy meninggal, Pak.
Sangat depresi, Pak.
Dan Bapak sendiri yang.
Membawa beliau ke Penang, Pak.
Dan itu terulang kembali ketika.
Pesawat yang Bapak tumpangi.
Dan waktu itu kondisinya.
Penumpang yang ada di pesawat itu.
Tidak akan selamat, Pak.
Kembali lagi dibawa ke Penang untuk berobat.
Itu butuh waktu yang lama, Pak.
Untuk Bu Rosa kembali stabil.
Saya lihat sekarang ini.
Bu Rosa semakin membaik, Pak.
Dengan kembalinya Bapak.
Sekarang saya bisa paham apa yang diceritakan Randy waktu itu.
Mungkin mama ke trigger karena kejadian di villa kemarin.
Ditambah lagi ada yang meninggal.
Mama jadi cemas.
Ya mungkin karena semua anggota keluarga berkumpul di sana.
Mungkin mama takut ada anggota keluarga yang terlibat.
ataupun kena kecemas
Ataupun kena musibah.
Kamu kenapa gak jawab?
Dan kamu kan harusnya ke Andin.